Kalau yang sekarang sama yang meninggal.
Gejalanya beda nggak dengan?
Atas perintah Bupati tadi.
Mau dicek apakah ini masuk.
Baru atau tidak. Iya.
Semangat, semangat. Semangat.